Ketua KPU Arief Budiman mengaku sempat bertemu dengan tersangka kasus dugaan suap pengisian anggota DPR pengganti antar waktu atau PAW Harun Masiku.
Pertemuan ini dilakukan di gedung KPU RI Jakarta.
Hal ini diungkapkan Ketua KPU Arief Budiman sesaat setelah menjalani pemeriksaan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK Jumat siang.
Selama 2 jam, Arief mengaku banyak ditanya seputar hubungannya dengan Harun Masiku dan mantan Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Meski mengaku pernah bertemu tersangka Harun Masiku, Arief menyatakan dirinya tak mengenal buronan ini secara pribadi.
Kasus PAW ini terungkap setelah tangkap tangan KPK pada 9 atau pada 8 Januari 2020 lalu.
KPK pun menetapkan 4 tersangka, yakni Komisioner KPU Wahyu Setiawan, caleg PDI Perjuangan Dapil 1 Sumatera Selatan Harun Masiku,
Kader PDIP Agustiani Tio Fidelina dan staf Sekjen PDIP Syaiful.
Soal hubungan saya dengan Harun Masiku seperti apa? Ya saya jelaskan, saya nggak kenal siapa Harun Masiku.
Kemudian tapi dia pernah datang ke kantor, ya menyampaikan surat judicial review yang diputuskan oleh MA itu.
Saya bilang ya sudah.
Tapi waktu menyampaikan surat itu pernah ketemu Pak Arief atau tidak? Ya.
Terus apa yang ketika itu apa? Ya.
Saya jelaskan juga tadi ya, saya sampaikan ini nggak bisa ditindaklanjuti.
Karena memang tidak sesuai dengan ketentuan undang-undang pemilu.
Terus kemudian apakah waktu itu Harun Masiku menyampaikan ini adalah perintah partai seperti itu, Pak? Enggak.
Nggak sampai sejauh itu.
Ini ada putusan MA, mohon bisa dijalankan.
Saya sudah sampaikan loh.
Kan kami sudah pernah menjawab surat itu.